Tadi jalanannya agak macet.
Ini teh motor kamu yang biasa dipakai ngojek.
Udah lama nggak lihat motor kayak begini.
Nggak usah pakai helm atuh, Tis.
Mama mau ke sini.
Udah di kantor travel.
Masya Allah, Mi.
Pipi gak kenapa-kenapa.
Pipi jemput sekarang.
Siapa yang mau datang?
Ibu mertua saya, Jak.
Emang lu kagak dikasih tahu dia mau datang?
Gak mungkin atuh Jak, saya kaget.
Tiba-tiba aja dia udah datang.
Sekarang udah di kantor travel.
sekarangnya udah di kantor trepel
Ya udah buruan sana jemput.
Ntar dia bingung lo sendirian.
Kamu jangan cerita cerita ya.
Kalau saya nanya nanya periksa ke dokter kandungan.
Emang kenapa?
Apa kalau gue cerita-cerita emang lain?
Saya malu, Jak.
Ntar saya dikira mandul.
tar saya dikira mandul
Ke toko paket.
Gue lagi bawa penumpang.
Kalau nanti aja gimana, mau nggak?
Siapa, Mas Pur?
Ya, Bang Ojak jalan sekarang.
Langsung jalan kita.
Ngajak Babe ya?
Ulu ulu kenapa tuh Ji?
Ntar kalau dia bilang dia lagi sibuk, gue yang makan hati.
Oh, ya udah mah.
Iyo telepon Kang Tisna lagi ya.
Halo, assalamualaikum Mi.
Paling satu jaman.
Pipi usahain lebih cepat.
Kata Kang Tisna sejaman lagi.
Mau ngopi?
Gorengan masih panas tuh.
Terus ke sini mau ngapain?
Nah gitu dong.
yang satu ya
Nih, masih ngurusin beginian aja bukan udah kerja.
Iya, sambilan aja Bang Ojak.
Ini juga mau nganterin paket sekalian berangkat kerja.
Kamu perlu ditemenin nggak belanjanya?
Kok.
Tapi Mas Pur buru-buru nggak?
Mau nggak kalau nungguin?
Sebentar lagi baru mau nyampe.
Mama nunggunya di depan aja.
Biar Pipi nggak susah nyarinya.

Habis tampangnya kayak tukang ojek sih.
Ada apaan, Jak?
Kontrakan masih ada be yang kosong?
Buat siapa, Jak?
Lu kagak betah tinggal sama mertua lu?
Jangan terani dulu deh ya.
Lagi mikirin pacar ya?
Gue belum punya pacar.
Kalau kamu udah punya pacar belum?
Tadi jalanannya agak macet.
Ini teh motor kamu yang biasa dipakai ngojek.
Udah lama nggak lihat motor kayak begini.
Nggak usah pakai helm atuh, Tis.
Nanti kerudung Mama rusak.
Di sini mah harus pakai helm.
Kalau nggak pakai helm nanti ditilang polisi.
Ya udah atuh.
Eh, Babe, ada apa, Be?
Gue cuma ngontrol kontrakan aja.
Babe liatin apa sih?
Temen lo kagak ada di rumah?
Barusan aja pergi ke supermarket.
Ya udah kalau gitu.
Gua pamit dulu ya.
Bang Herman gimana kabarnya, Mai?
Malu tuh dia bilang sama kita.
Malu kenapa sih?
Emangnya Bang Herman belum nyinggung tuh soal pernikahan, Mai?
Apaan sih? Udah.
Bapak lagi nggak ada.
Katanya sih lagi mancing sama Pak Haji Murad.
Oh gitu ya.
Yaudah, gua pamit ya.
Tis, katanya kamu baru pindah ya?
Lebih luas dari yang kemarin.